Makan semangkuk soto mungkin biasa saja.
Namun apa jadinya bila menikmati soto dengan kondisi kaki terendam kolam ikan?
Sensasi ini bisa Anda temukan di sebuah warung soto di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Pemilik warung soto terinspirasi dari sejumlah warung makan yang dikelilingi kolam atau akuarium.
Namun sayangnya, tak ada yang mengajak pengunjung untuk merendam kakinya di dalam kolam ikan.
Dengan adanya anak kecil berbaur dengan ikan, otomatis kan dia seneng sering ke sini.
Anak-anak kecil mesti ngajak orang tuanya ke sini.
Gitu loh. Terus bilang sama teman-temannya, ternyata ya alhamdulillah setiap hari anak kecil banyak.
Air kolam ini selalu diganti setiap hari agar ikan ikan nila yang ada di kolam selalu merasa segar.
Karena keunikannya, warung soto ini sempat viral di media.
Sosial awal November lalu.
Dampaknya, pemilik mengaku pendapatannya meningkat lebih dari dua kali lipat.
Kalau aku sih seneng sama ikan-ikannya gitu ya.
Jadi kayak pas lagi makan tuh digigit ikan tuh kayak geli-geli gitu.
Lucu aja rasanya.
Karena di sini geli, digigitin ikan yang nggak bisa berhenti berhenti.
Nggak bisa diem dari tadi, nggak bisa turun kakinya.
Ada aturan khusus di warung yang mulai buka awal Juni lalu ini.
Misalnya, pengunjung dilarang memberi makan ikan.
Dan tidak boleh berlarian di kolam.
Selain itu, warung ini juga tidak menyediakan tisu.
Karena bila jatuh akan mengotori kolam.
Kalau saya perhatikan dari tadi ada dua jenis pelanggan berdasar posisi kakinya.
Ada yang pelanggan yang membenamkan kakinya di kolam.
Namun ada juga pelanggan yang mengangkat kakinya.
Dan saya adalah jenis pelanggan yang mengangkat kakinya.
Karena bila kulit saya bersentuhan dengan ikan rasanya.
Makan dengan nikmat.
Berikut tips yang sebaiknya Anda perhatikan.
Nah, kalau Anda makan di sini,
Sebaiknya Anda fokus makan atau berbincang dengan teman-teman Anda.
Jangan pernah bermain alat elektronik termasuk gawai.
Karena bila gawai jatuh ke kolam,
Nah, bila Anda sedang berada di utara Yogyakarta,
Dan ingin merasakan sensasi kuliner yang berbeda?
Warung ini bisa menjadi alternatif Anda.
Daerah Istimewa Yogyakarta.